Dalam sebuah jam tangan bisa terkandung lebih dari 1.000 elemen yang membuatnya.
Karena kita tinggal pakai aja tuh Put ya.
Nah, perusahaan jam di Jepang memperlihatkan proses pembuatan jam secara berantai.
Yang melibatkan sekitar 1.200 elemen kecil.
Wow, kita lihat bersama.
Sebuah perusahaan jam terkemuka asal Jepang.
Menggambarkan proses pembuatan elemen jam dengan versi yang sangat kecil.
Dalam video terlihat sang mekanis menggunakan sistem Rube Goldberg.
Atau suatu sistem berantai untuk memproduksi sebuah elemen pada arloji mini tersebut.
Rangkaian dari sistem berantai ini melibatkan 1.200 elemen.
Dengan ukuran terkecil yaitu 0,7 mm.
Hasilnya adalah sebuah karya seni dengan presisi yang mengundang decak kagum penonton. Jadi sekarang tahu kan.